Anda suka menikmati matahari terbit atau matahari terbenam?
Pastinya terbit dong.
Tentu juga untuk kesehatan kulit juga.
Kesehatan kulit ya, karena ada banyak apa vitamin E-nya ya.
Dan menikmati matahari terbit ternyata memang menjadi tren wisata.
Terutama bagi anak muda dalam beberapa tahun terakhir ini.
Betul, dan di Bukit Panguk Bantul Daerah Istimewa Yogyakarta ini.
Pengunjung tak bisa hanya menikmati keindahan matahari terbit,
Puluhan muda-mudi sudah menunggu di Bukit Panguk sebelum subuh.
Mereka ingin menikmati matahari terbit di atas awan yang memenuhi lembah di bawah bukit.
Bukit Panguk yang berlokasi di Dusun Kediwung, Desa Mangunan,
Kecamatan Dlingo, Kabupaten Bantul ini.
Berjarak sekitar 30 km dari pusat kota Yogyakarta.
Meskipun terbilang cukup jauh, namun setiap dini hari.
Lokasi ini tak pernah sepi dari wisatawan.
Tak hanya mengandalkan pemandangan elok, warga menambah 5 anjungan untuk berfoto.
Salah satu primadona wisatawan adalah replika bagian depan sebuah perahu kayu.
Yang dipasang menjorok ke arah lembah.
Perahu tersebut berkesan terbang di atas awan.
Banyak pasangan yang tertarik berfoto di atasnya.
Dan meniru adegan legendaris film.
Keren ya? Karena ya kayak di atas awan gitu.
Paling pertama kali ngeliat tuh ini, yang tertarik banget.
Gitu ya. Kayak.
Tethering tapi versi kayu.
Karena berada di bukit, pengelola kawasan wisata ini memastikan keselamatan terjamin.
Mereka membuat sejumlah fasilitas pengamanan.
Ya, untuk pengamanan kita memang sudah bikin pagar.
Terus memang untuk spot-spot yang seperti itu memang kita.
Setiap sore, setiap pagi itu mengecek.
Terus memang di spot itu kita kasih kapasitas berapa orang.
Itu memang kita kasih.
Dalam sehari, sekitar 500 hingga 800 pengunjung datang ke lokasi ini.